Kita ke informasi selanjutnya, polisi beberkan adanya rencana aksi pembunuhan terhadap 4 tokoh nasional dan satu pimpinan lembaga survei.
Polisi membeberkan rencana tersangka KZ yang mencari orang untuk mengeksekusi rencana tersebut.
Dan berikut pernyataan polisi dalam jumpa pers di gedung Kemenko Polhukam pada hari Selasa 11 Juni 2019.
Dari keenam tersangka yang kami amankan ini, setelah kami tahan dan kami lakukan pemeriksaan, kami melakukan gelar.
Akhirnya kami menetapkan tersangka Saudara KZ dan tersangka HM berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Akhirnya terhadap dua tersangka lainnya itu kami lakukan penangkapan.
Yang pertama saudara KZ itu ditangkap di Bareskrim, lanjut.
Pada hari Rabu tanggal 29 Mei.
Saudara tersangka KZ ini berperan yang pertama memberikan perintah kepada tersangka HK alias I dan tersangka AZ.
Untuk mencari eksekutor pembunuhan.
Kemudian peran yang selanjutnya adalah memberikan uang sebesar 150 juta rupiah kepada tersangka HK alias I.
Untuk membeli beberapa.
Pucuk senjata api.
Setelah dapat 4 senjata api pun, berdasarkan fakta yang kami dapatkan di beberapa keterangan tersangka.
Ini tersangka KZ masih menyuruh tersangka HK mencari satu lagi senpi.
Panjang lainnya karena senpi yang didapatkan dianggap belum memenuhi standar yang diinginkan.
Kemudian peran lainnya dari tersangka KZ adalah.
Memberikan TO target-target yang tadi yang akan dieksekusi atau dibunuh.
Yaitu 4 orang tokoh nasional dan 1 orang pimpinan lembaga survei.
Kemudian tersangka KZ juga memberikan uang sebesar 5 juta rupiah kepada tersangka IR.
Untuk melakukan pengintaian terhadap target-target.
Khususnya target pimpinan lembaga survei.